Sementara itu hari ini ribuan buruh dari berbagai serikat pekerja di Jawa Barat menggelar unjuk rasa di depan Gedung Sate Bandung.
Para buruh tersebut menuntut agar Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menghapus salah satu poin di dalam surat keputusan yang telah dikeluarkan pada 1 Desember kemarin.
Surat Keputusan Gubernur Jawa Barat nomor 561 garing Kep .983 strip Yan Bangsos garing 2019 yang dikeluarkan pada 1 Desember 2019 menuai protes dari Satuan Serikat Pekerja. Dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim.
Mereka turun ke jalan menuntut agar poin D pada diktum ke-7 SK Gubernur dihapus.
Poin D tersebut menyebut pengusaha yang tidak mampu membayar upah minimum kabupaten kota tahun 2020 dapat melakukan perundingan dengan serikat pekerja di tingkat perusahaan dalam menentukan besaran upah dengan persetujuan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Dan sudah ada produser lapangan Zayul Kak di Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Zayul. Apa yang menjadi highlight dalam demo yang dilakukan oleh ratusan buruh dari berbagai serikat pekerja di Bandung, Jawa Barat hari ini?
Selamat siang, saya tidak begitu mendengar jelas apa yang Anda sampaikan, namun Anda bisa melihat sendiri di belakang saya.
Saat ini ada sekitar 15 serikat pekerja atau buruh yang datang dari berbagai wilayah di Jawa Barat seperti Karawang, Bekasi, Bogor, Depok, Kabupaten Bandung, Kabupaten Bandung Barat, dan wilayah lainnya.
Masih melakukan unjuk rasa di depan kantor Gubernur Jawa Barat atau Gedung Sate yang berada di Jalan Diponegoro, Kota Bandung.
Mereka melakukan unjuk rasa sekitar tadi pukul 10 pagi dan saat ini sedang berlangsung.
Selama mereka melakukan orasi, mereka saat ini sedang, beberapa perwakilan dari mereka sedang melakukan pertemuan ataupun audiensi dengan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Ataupun isi dari demo tersebut adalah ada tiga, Aldi. Yang pertama adalah mereka menuntut adanya poin ketujuh dalam SK yang dikeluarkan oleh Gubernur Jawa Barat yang ditetapkan, yang ditandatangani pada 1 Desember kemarin, di mana dalam surat keputusan gubernur yang dikeluarkan oleh Ridwan Kamil kemarin.
Ini dengan nomor 561 garis miring cap titik 983 strip Yan Bangsos garis miring 2019 tentang upah minimum kabupaten kota di daerah Provinsi Jawa Barat. Ada 9 poin, Aldi, yang dikeluarkan atau yang tercantum dalam SK Gubernur Jawa Barat tersebut. Yang pertama adalah mencabut dan menyatakan tidak
Berlaku surat edaran Gubernur Jawa Barat 561 garing 75 atau Yan Bangsos tanggal 21 November 2019 tentang pelaksanaan upah minimum kabupaten kota di daerah Provinsi Jawa Barat tahun 2020. Kemudian yang kedua adalah besaran UMK, di mana dalam SK Gubernur Jawa Barat tersebut UMK yang paling besar ini berada di Kabupaten Karawang sebesar 4.594.324 dan yang paling terkecil adalah Kota Banjar yakni sebesar
Kemudian yang ketiga adalah UMK ini, Aldi, mulai dibayar 1 Januari 2020.
Kemudian yang keempat, perusahaan yang membayar atau mampu membayar lebih tinggi, maka dilarang atau tidak boleh mengurangi UMK di kemudian bulan.
Kemudian isi dari SK nomor 5 adalah UMK berlaku bagi pekerja dengan masa kerja kurang dari 1 tahun.
Yang keenam adalah pengusaha.
Ini kemudian menyusun skala ataupun skala upah untuk lebih dari
Untuk buruh yang bekerja lebih dari 1 tahun.
Kemudian poin yang ketujuh adalah pengusaha yang tidak mampu membayar UMK dapat mengajukan penangguhan.
Penangguhan ini bisa dilakukan oleh Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi Jawa Barat.
Kemudian yang kedelapan adalah pengawasan dan pengendalian pelaksanaan UMK.
Ini dilakukan oleh gubernur dan bupati atau wali kota.
Kemudian poin terakhir dalam SK tersebut adalah SK berlaku pada tanggal ditetapkan yakni 1 Desember 2019.
Dari 9 poin tersebut, Aldi, ada satu poin yang menuai protes di kalangan serikat pekerja atau buruh, yakni poin ketujuh.
Huruf D, yang mana dalam huruf D itu menyebutkan bahwa pengusaha termasuk industri padat karya tidak mampu membayar upah minimum kabupaten atau kota tahun 2020.
Sebagaimana dimaksud pada poin kedua tadi tentang besaran UMK.
Maka pengusaha dapat melakukan perundingan bipartit bersama pekerja atau buruh atau serikat.
Pekerja atau buruh di tingkat perusahaan dalam menentukan besaran upah.
Dengan persetujuan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi pemerintah daerah Provinsi Jawa Barat.
Nah, huruf D dari poin 7 dalam SK Gubernur inilah yang menuai protes.
Karena menurut Serikat Pekerja atau Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia Jawa Barat menilai bahwa poin ketujuh huruf D ini.
Dianggap sebagai bentuk diskriminasi dan lebih memihak kepada pengusaha.
Yang mana apabila dari pengusaha kemudian tidak mampu membayar UMK yang sudah ditetapkan, bisa melakukan penangguhan.
Nah, penangguhan inilah yang dinilai oleh serikat pekerja berbahaya.
Karena bisa saja dari sekian banyak pengusaha bisa mengklaim bahwa tidak mampu membayar UMK tersebut.
Ini yang kemudian berbahaya dan dianggap sebagai bentuk diskriminasi.
Karena terlalu pro terhadap pengusaha. Padahal menurut Serikat Pekerja Seluruh Indonesia Jawa Barat, putusan MK tersebut mengatur bahwa jika ada penangguhan.
Maka harus dirundingkan dengan Gubernur Jawa Barat, bukan dengan Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi yang mana antara buruh dan pengusaha bisa berunding. Jika demikian diberlakukan, maka upah minimum kota kabupaten tidak akan naik begitu, Aldi. Nah, inilah yang
Melindungi buruh, malah ini kemudian menurut SPSI adalah merugikan buruh itu sendiri. Nah, selain itu, jika tuntutan dari buruh yang untuk menghapus poin D, agar Ridwan Kamil menghapus poin D tersebut tidak diindahkan, maka buruh akan kembali turun ke jalan dengan massa yang lebih besar tanggal 6 Desember mendatang. Kembali ke Anda, Aldi. Baik, Zai, demo ribuan buruh di depan Gedung Sate masih berlangsung menuntut penghapusan poin D di keputusan gubernur yang baru saja terjadi atau diberikan pada hari kemarin. Begitu.
Dan terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Zayul Kak melaporkan dari depan Gedung Sate, Bandung.